Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus. RCTI Plus. Naik Pekah. Larasati lebih cocok dari dayang-dayang daripada Putri Raja.
Setiap hari bermain terus dengan dayang-dayang itu. Iya, tapi dia lebih cantik daripada Tiang, Biang. Tidak, anakku. Kamu lebih cantik dari dia. Dan kamu pintar merias diri.
Tapi dia lebih pintar mengambil hati Aji Raja.
Dan sepertinya Aji Raja juga sangat memperhatikan dia.
Larasati sudah mulai tertekan.
Benar, Biang. Kelihatannya kehadiran pemuda bersisik itu ada gunanya juga.
Biang, bagaimana kalau kita atur agar mereka berdua bisa menikah?
Ide yang bagus.
Kau memang anakku yang paling pintar.
Kalau Larasati sudah menikah,
Maka tahta kerajaan ini akan menjadi milikmu sepenuhnya.
Dulu ibuku seperti apa, Mbok?
Dulu ibumu sama sepertimu.
Tatapan matanya lembut.
Oka itu adalah sahabatku, Kak. Bukan kekasihku.
Saraswati benar.
Aku hanyalah temannya.
Aku yang salah.
Bukan begitu, Tuan Putri.
Gak mau dia.
Ada di sini.
Kakak Gana selalu.
Biang Ratu juga.
Haji Raja mau dia ada di sini.
Tapi aku gak mau, Bu.
Aku gak mau.
Buruk rupa itu.
Belum tentu buruk hatinya.
Apa yang membuat Putri menangis?
Yang sudah tidak kuat lagi.
Yang sudah tidak kuat lagi.
Untuk selalu dihina.
Oleh kakak geng Ana dan juga.
Dia udah gak kuat.
Bila Oka betul-betul mencintai.
Dan menyayangi Tiang.
Sebagai seorang sahabat.
Tian mohon dengan sangat kepada Oka.
Bukan.
oka dapat mengerti
Yang
Harap.
Dapat mengerti.
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
Aku
oka dapat mengerti
Aku
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
oka dapat mengerti
Bye.
Justru akan membuatmu.
Tentu aku sangat.
Tanya aja sama Larasati.
Oka sudah pergi, Kak.
Dan sepertinya Oka tidak akan pernah kembali lagi ke sini.
Kak sedang apa?
Kenapa Pekak terlihat bingung?
Siapa yang mau peduli?
Dengan kakek yang tua renta seperti ini.
Jika Pekak membutuhkan pertolongan tiang.
Tiang siap membantu, Pekak.
Kau baik sekali, anak muda.
Kenapa kau tersenyum?
Tiang sangat senang bertemu dengan Pekak.
Kau pasti bisa membantu aku menyeberang.
Larasati lebih cocok dari dayang-dayang.
Daripada Putri Raja.
Setiap hari bermain seru.
Tapi dia lebih cantik daripada tiang.
Kamu lebih cantik dari dia.
Dan kamu pintar merias diri.
Tapi dia lebih pintar.
Aji Raja juga sangat memperhatikan dia.
Yang juga khawatir.
Kalau tata kerajaan ini diduduki olehnya.
Pokoknya.
Kali kamu. Sabarlah.
Sabar, sabar. Udah badan lu.
Batu-batu yang ada di tengah sungai.
Dulunya lebih besar.
Daripada sungai ini.
Tetapi karena mereka bertahan.
Dari dorongan arus.
Lama-lama mereka menjadi terkikis.
Jika kau menyeberang sungai,
Mengikuti arus sungai.
Tidak terkuras habis.
Apakah kau mengerti?
Sedikit yang didapat.
Sedikit yang dimengerti.
Banyak yang didapat.
Banyak yang dibuang.
Yang
Tahu itu.
Kalau tata kerajaan ini diduduki olehnya.